Para pegiat anti korupsi menemukan kejanggalan dalam proses pengambilan putusan sela atas hak angket KPK dalam uji materi pasal 79 ayat 3 Undang-Undang MD3.
Tidak hanya itu, di sisa masa jabatan Ketua Hakim Mahkamah Konstitusi Arief Hidayat, ICW mencium aroma negosiasi jabatan agar Arief kembali terpilih dengan garansi DPR dapat memeriksa KPK.
Majelis Kehormatan yang merupakan benteng konstitusi bangsa kembali menjadi sorotan para pegiat anti korupsi.
Di masa sisa jabatannya, Hakim Arief Hidayat diduga melakukan lobi kepada DPR di sela kisruh soal hak angket KPK.
Fraksi Gerindra Desmond Mahesa mempermasalahkan sesama wakil Komisi 3 DPR, Trimedia Panjaitan, yang menjadwalkan fit and proper test untuk Arief tanpa pleno.
Desmond menyatakan jika lobi-lobi ini tidak tercapai, maka calon pengganti Arief Hidayat adalah Saldi Isra yang dianggap pro KPK.
Saat dikonfirmasi terhadap tudingan ini, Hakim Arief Hidayat merespon dingin.
ICW juga menemukan kejanggalan dalam proses pengambilan putusan sela atas hak angket KPK dalam judicial review pasal 79 ayat 3 Undang-Undang MD3.
Seperti dilansir detik.com, dalam rapat yang dihadiri
Orang hakim konstitusi ini, keputusan tidak bisa diambil karena sikap kedelapan hakim konstitusi terbelah sehingga tidak tercapai mufakat.
Koordinator Divisi Korupsi Politik ICW, Donald Faris, mengkritik kebuntuan dalam proses pengambilan putusan oleh 8 hakim.
Sementara salah seorang hakim tidak dapat menggunakan suara karena sedang menunaikan ibadah haji.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Wakil Ketua Komisi 3 DPR RI menduga ada nuansa politis di balik agenda uji kelayakan dan kepatutan Arief Hidayat sebagai calon tunggal Hakim MK.
Unsur politis itu disebut berkaitan dengan dugaan keberpihakan kepada Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK bila hakim MK dipimpin selain Arief Hidayat.
Benarkah demikian? Kita akan mencoba mengulasnya malam hari ini dengan akademisi dan praktisi hukum tata negara Refli Harun.
Terima kasih sudah hadir.
Koordinator Divisi Monitoring Hukum dan Peradilan Indonesia Corruption Watch atau ICW, Emerson Yunto.
Terima kasih sudah hadir.
Kita akan mulai dari dugaan yang disampaikan begitu ya oleh salah satu pimpinan dari Komisi.
Tetapi ini menjadi menarik kalau kemudian ada dugaan lobby-lobby ICW juga kemudian menyoroti tentang rekam jejak Hakim Arief ini.
Secara umum dulu bagaimana ICW melihat rekam jejak Hakim Arief ini?
Ya, kalau bicara soal rekam jejak misalnya dalam catatan IC paling enggak.
Ada 5 putusan yang berkaitan dengan isu korupsi yang tidak menguntungkan bagi upaya pemberantasan korupsi.
Kemudian di luar itu rekam jejak yang kedua adalah Arief itu pernah dapat sanksi etik di internal Mahkamah Konstitusi dengan dugaan misalnya pemberian KTBLC.
Ada memo KTBC untuk kerabat dia yang dari kejaksaan.
Nah, kemudian yang ketiga di masa Arief itu fungsi pengawasan di internal nggak berjalan.
Indikatornya jelas, ada kasus Patrialis Akbar yang tertangkap OTT KPK.
Jadi Jadi kita bicara soal. Itu bisa dikaitkan dengan masa.
Performanya Arief selama paling tidak 2 tahun terakhir menurut kita ini sangat buruk. Gitu.
Dari rekam jejak, keberpihakan terhadap isu anti korupsi, kemudian juga isu soal etik di internal Mahkamah Konstitusi yang juga dia langgar begitu.
Sebenarnya kami juga sudah berupaya untuk mengundang dari pihak Arief Hidayat sendiri dan juga dari pihak MK.
Dan juga kami sudah berusaha juga untuk mengundang dari pihak Komisi 3.
Hakim tunggal dari untuk.
Calon tunggal untuk hakim MK ini sendiri.
Bang Refli, mungkin bisa Anda jelaskan.
Bang Refli ini kan juga pernah apa namanya mimpin dalam tanda kutip bersih-bersih di Mahkamah Konstitusi begitu ya.
Saat itu dulu.
Nah, kalau Anda melihat ketika calon hakim MK yang kemudian disebut melakukan lobby-lobby.
Soal kebenaran ini kita harus tanyakan kepada yang bersangkutan.
Tapi paling tidak di berbagai media kita melihat tidak mau berkomentar tentang hal ini.
Tapi kalau secara calon kemudian melobi lobi.
Para politisi Senayan yang akan melakukan fit and proper.
Itu sebuah hal yang etis atau tidak etis menurut Anda?
Iya, ini yang saya kritik ya dari pola pemilihan hakim konstitusi. Ya.
Masalahnya kita kan sekarang ini terikat pada hukum yang ada saat ini.
Yaitu bahwa hakim itu bisa untuk periode berikutnya.
Dan salah satunya adalah dari kuncinya adalah dari DPR.
Nah, ketika kemudian dia mau terpilih kembali.
Kita tahu bahwa tidak ada orang yang dipilih DPR tanpa melobi.
Kalau tidak melobi pasti tidak terpilih.
Nah, ke depan ya, sebelum kita diskusi sekarang.
Saya termasuk yang menyarankan ke depan itu masa jabatan hakim konstitusi satu periode saja.
Satu periode cukup ya?
Satu periode tapi 9 tahun misalnya.
Jadi dia tidak lagi berpikir bagaimana dia melobi-lobi untuk terpilih kembali.
Kalau dia tidak bagus, misalnya melanggar kode etik dan lain sebagainya.
Ada majelis kehormatan yang bisa memberhentikan.
Nah, penggantiannya pakai lobby lagi berarti?
Tetapi kan yang melobi adalah orang yang belum menjadi hakim konstitusi.
Yang menjadi persoalan bagi Arief Hidayat adalah dia dalam posisi sebagai hakim dan ketua Mahkamah Konstitusi.
Jadi kalau misalnya salah satu bagian dari lobby tersebut, misalnya seperti yang kita baca di media, yaitu.
Bahwa dia akan lebih pro KPK dibandingkan calon yang lainnya.
Kalau kemudian dia tidak lagi menjadi ketua.
Artinya untuk menjadi ketua kan dia harus terpilih lagi sebagai hakim konstitusi kan begitu.
Nah, itu sendiri menurut saya itu pelanggaran etik yang lumayan berat.
Itu saja sudah pelanggaran etik begitu ya?
Ya, karena kan yang dinegosiasikan kan putusan.
Itu jantungnya kode etik.
Oh, terkait pansus angket itu.
Yang very very itu misalnya.
Yang very very itu misalnya datang ke tempat pihak yang berperkara, misalnya ada perkawinan dan lain sebagainya.
Itu pelanggaran etik juga, tapi biasanya kategorinya ringan dan sedang.
Tapi kalau menegosiasikan.
Bakal putusan dan itu arahnya adalah seperti itu misalnya.
Walaupun indirect misalnya menyatakannya.
Ya itu kan jantungnya etik.
Nah, harusnya hal seperti ini.
Cuma ya susah ya di Indonesia ini.
Penegakan etik itu kadang kadang tidak keras dan tidak kuat.
Berkali kali sesungguhnya di Mahkamah Konstitusi itu banyak pihak yang pernah mengadukan kode etik.
Seperti pemberian KTBLC yang kemarin.
Itu sebenarnya itu berat juga itu.
Yang di mana kalau di luar negeri orang sudah berhenti.
Ya, ada pejabat-pejabat di luar negeri.
Pejabat eksekutif sekalipun misalnya itu termasuk berat, apalagi pejabat di ranah yudikatif ya.
Tetapi kan kita tahu bahwa ternyata sanksinya kan ringan saja.
Nah, memang akhirnya kita bicara memang kenapa tidak efektifnya Mahkamah Kehormatan itu.
Karena memang Mahkamah Kehormatan itu sekarang kan ada dewan kehormatan mereka ya.
Karena memang internal sifatnya.
Jadi difasilitasi internal, bekerjanya internal.
Jadi ewuh pekewuhnya masih ada?
Rasa ewi pekewunya masih kuat.
Sementara kalau kita mau membentuk Mahkamah Kehormatan Dewan.
Mahkamah Kehormatan Hakim MKH itu.
Ada eksternal harusnya.
Eksternal, tapi kan yang memutuskan mereka juga.
Ya kan, 9 hakim konstitusi itu.
Kalau 9 hakim konstitusi yang memutuskan apakah akan membentuk MK atau tidak.
Jarang sekali ada institusi yang kemudian kecuali KPK.
Yang kemudian berhasil membentuk.
Untuk mengadili ketuanya.
Kita tahu KPK pernah mengadili Abraham Samad.
Walaupun pada waktu itu sanksinya ringan juga.
Nah, Arief sebenarnya lumayan juga.
Tapi dia diberikan bukan majelis kehormatan tapi dewan etiknya MK.
Dewan etik itu dewan yang bersifat.
Lebih kecil.
Ya, dewan yang bersifat tetap dan sanksinya tidak mungkin pemberhentian.
Kalau ada majelis kehormatan itu ada unsur eksternal di situ ya.
Ya, Majelis Kehormatan.
Dianggap pelanggaran berat ya.
Jadi kalau misalnya ada pelanggaran berat, Dewan Etik kemudian bisa merekomendasikan.
Lalu kemudian akan diputuskan oleh 9 hakim konstitusi.
Membentuk majelis kehormatan yang unsurnya dari internal dan dari eksternal.
Tetapi ya sekali lagi hal seperti itu kan tidak gampang kalau menyangkut ketuanya.
Kalau bicara soal lobby-lobby untuk mencari kebenaran.
Harusnya ini Dewan Etik pun sudah mulai harus bekerja begitu ya?
Ya, harusnya begitu.
Di MK maksudnya.
Ini kan seperti kasus memo kata Belece yang dikeluarkan oleh Arief kepada misalnya kerabatnya di kejaksaan.
Waktu itu seingat saya tidak ada laporan resmi kepada ke MK, tapi Dewan Etik bekerja.
Nah, dalam konteks ini harusnya Dewan Etik melakukan pekerjaan yang sama seperti memo itu.
Jadi menelisik, menanyakan paling tidak kepada Arief apakah betul melakukan proses-proses lobby ini atau tidak.
Disampaikan oleh.
Mas Refli ini menurut saya sih pelanggaran serius.
Artinya ini kan kalau kita membaca begini.
Mahkamah Konstitusi sebenarnya punya peraturan kode etik gitu ya, nomor 9.
Yang menyebutkan soal pedoman perilaku dan etik bagi Mahkamah Konstitusi.
Nah, bacaan saya dia melanggar paling tidak ada empat pasal, empat prinsip.
Independensi, keberpihakan, integritas, kepantasan, dan ketidakpatutan.
Nah, dengan misalnya merekam proses-proses lobby dengan harapan dia dipilih lagi.
Kemudian dengan janji-janji bahwa.
Berkait dengan perkara yang dimohonkan oleh koalisi dan wadah pegawai.
Terkait dengan hak angket KPK.
Kemudian diuntungkan buat DPR.
Ini menurut kita bahkan yang paling ekstrim.
Ini bisa dalam catatan IC ini ada indikasi pelanggaran terhadap pasal 5 Undang-Undang Tipikor.
Jadi menjanjikan sesuatu terhadap penyelenggara negara.
Bukan sekedar etik menurut Anda.
Bayangan saya seharusnya bisa dikembangkan ke pelanggaran dalam arti tindak pidana korupsi.
Karena menjanjikan sesuatu kepada penyelenggara negara.
siapa penyelenggaran negara itu adalah anggota dpr
DPR. Jadi.
Menjanjikan sesuatu kalau lo memilih saya.
Garansinya adalah nanti putusannya akan sesuai dengan bisa diatur.
Kalau itu betul ya.
Jadi kalau ada pemberitaan itu.
Ya, saya tambahkan sedikit ya.
Kalau kita lihat kan pernyataan itu kan berasal dari salah seorang anggota Komisi tiga.
Dalam hal ini Desmond J. Mahesa.
Sebenarnya kan mudah sekali, tinggal dikonfrontir saja.
Dari mana Desmond mendapatkan informasi itu.
Kepada yang bersangkutan Pak Arief misalnya ditanyakan juga kan.
Nah, sekarang kan dua-duanya kan pejabat publik itu.
Kalau Desmond misalnya mengungkapkan kebohongan publik dengan pernyataan tersebut.
Itu kan pelanggaran etik juga.
Jadi bisa diproses di MKD.
Ini nggak bisa didiamkan begitu saja ya.
Artinya kan ini sudah muncul ya?
Karena ini menurut saya hal yang serius sekali.
Ya, yang saya baca itu ya.
Mahkamah Ketua MK nya itu Saldi Isra.
Bukan bahaya, Pak.
Dia pro KPK kan begitu.
Argumentasi yang terbaliknya.
Ya karena itu ketuanya harus tetap saya.
Karena saya tidak pro KPK.
Apakah ada pernyataan pro atau kontra itu sama sama melanggar etiknya.
Jadi hakim itu tidak boleh mengatakan.
Saya pro KPK atau saya anti KPK.
Saya mengatakan pro KPK pun itu nggak boleh juga sebenarnya.
Sekarang posisi hakim ya.
Ya, hakim dan sekarang ada kasus yang sedang berproses.
Mahkamah Konstitusi yaitu.
Judicial review yang dimintakan oleh pegawai KPK.
Mengenai bisa tidaknya KPK diangket oleh DPR.
Nah, itu kan masalah yang sangat signifikan menurut saya.
Jadi bangsa kita jangan mendiamkan hal ini menurut saya.
Kan pernyataannya jelas tuh Desmond J. Mehesa yang ngomong seperti itu.
Salah satu pimpinan Komisi 3 dia ya.
Dan dia harus mempertanggungjawabkan omongan dia.
Kan nggak mungkin juga dia tiba-tiba.
Asal bunyi ya.
Asal bunyi misalnya.
Jelas ya kan.
Dan mudah sekali kan.
Artinya ini proses di Dewan Etik ya?
Jadi dewan etik yang bergerak dulu nih.
Dewan Etik MK memanggil Desmond.
Klarifikasi pernyataan tersebut.
Saya berharap sih ICW mengadukan misalnya.
Iya, dalam waktu dekat.
Oh, dalam waktu dekat.
Kita ini perspektifnya itu jangan berpikir bahwa sama seperti kalau saya misalnya.
Kita itu tidak membenci orangnya.
Saya pribadi ya.
Tapi kita melihat bagaimana perilakunya dikaitkan dengan dua saja.
Pelanggaran etik dan pelanggaran hukum.
Nah, saya menganggap bahwa untuk pelanggaran hukum saya masih mungkin sedikit berbeda pendapat.
Saya masih menahan diri untuk mengatakan itu.
Tapi untuk pelanggaran etik.
Wah, ini soal serius.
Kalau memang ada pernyataan seperti itu.
Bahwa dia dipilih dan dia seperti menggaransi secara tidak langsung bahwa dia akan tidak pro KPK.
Artinya dia akan pro DPR dalam kasus angket itu.
Itu luar biasa menurut saya.
Baik, nanti kita lanjutkan setelah jeda berikut, tetaplah di CNN Indonesia Prime News. Sorotan terhadap rencana fit and proper test terhadap calon tunggal Hakim MK Arief Hidayat yang posisinya
Konstitusi ini muncul karena ada dugaan ketika yang bersangkutan disebut melobi begitu ya.
Walaupun nanti kita akan cari terus kebenarannya, mengkonfirmasi kebenarannya.
Disebut melobi begitu.
Ini terkait dengan barter tentang uji materi sejumlah aktivis pegiat anti korupsi.
Termasuk juga pegawai KPK tentang kewenangan DPR mengangket KPK.
Ini kan sampai sekarang belum juga ada putusannya.
Apakah ini kemudian menjadi dugaan yang saat itu dinilai oleh ICW?
Kejanggalan tidak mengeluarkan putusan sela begitu.
Di luar putusan sela bahkan mulai ada informasi atau rumor bahwa nantinya pasti akan menang.
Sorry, permohonannya pasti akan ditolak gitu oleh Mahkamah Konstitusi.
Jadi ada yang bilang skornya.
Artinya DPR berwenang mengangket KPK.
KPK adalah objek dari hak angket begitu.
Paling nggak begitu. Nah, ini kan satu yang tanda kutip didagangkan gitu.
Jadi kalau ingin menang ya pilih saya sebagai hakim MK.
Gitu. Paling tidak bahasanya begitu.
Nah, kan menjadi aneh begini.
Arief baru akan pensiun April 2000.
Dia dipilih April 2013.
Nah, sepanjang jadi kok jauh-jauh hari.
Jadi dia memanfaatkan misalnya jeda ini untuk misalnya melakukan proses-proses lobby.
Bayangkan misalnya begini.
KPK sendiri sudah menyatakan bahwa dia baru akan memenuhi.
Panggilan dari pansus hak angket DPR menunggu putusan Mahkamah Konstitusi.
Ini sangat menentukan nih.
KPK datang atau tidak ini tergantung putusan Mahkamah Konstitusi.
Nah, kalau putusan Mahkamah Konstitusinya sudah bisa ditebak pasti akan menguntungkan DPR, ini.
Ini celaka 12.
Artinya bahwa sudah ada create tertentu yang nantinya tidak akan menguntungkan bagi KPK.
Dan di luar itu harus jadi frame-nya jangan cuma dilihat soal hak angket KPK.
permanfaat terkait dengan hak angket kpk

Lebih dari itu.
Lebih dari itu.
Arief ini dicalonkan lewat DPR.
Kalau bicara soal DPR, tak ada makan siang yang gratis.
Proses lobby-lobby itu kan pasti akan bertanya apa manfaat saya memilih Anda gitu.
Nah, ini harus diklarifikasi.
Jangan-jangan di luar hak angket itu ada sesuatu yang mungkin dibicarakan.
Saya nggak tahu.
Apakah itu berkaitan dengan sengketa pilkada gitu ya di 2018.
Tapi kalau yang di lobi misalnya hampir semua fraksi misalnya ya.
Bukankah kalau pilkada kan para partai-partai ini kan bertarung.
Nggak mungkin menguntungkan satu partai tertentu.
Ini kan karena yang di lobi juga tidak satu fraksi.
Biasanya kalaupun tidak satu fraksi, tapi dia pasti ada sesuatu yang dijanjikan kan.
Mungkin untuk kasus ini dia pakai hak angket.
Di sisi yang lain mungkin pakai yang lain.
Nah, cuma dengan datang dan meminta saja itu menunjukkan bahwa dia tidak punya etika.
Bahwa sebagai seorang negarawan, ketua Mahkamah Konstitusi.
Tidak layak melakukan tindakan tindakan proses lobby.
Misalnya Trimedia bilang bahwa tidak ada uang kok.
Betul, Bung Trimedia lupa di undang-undang korupsi.
Itu soal penyuapan.
Itu tidak hanya bicara soal uang, Pak.
Itu juga dengan menjanjikan saja itu sebenarnya bisa dijerat dengan undang undang korupsi.
Jadi ketika ada sesuatu menjanjikan misalnya, pilihlah saya maka saya akan melakukan itu.
Itu sudah termasuk tindakan pidana korupsi.
Saya tambahkan sedikit.
Saya teringat Akil Muhtar.
Ya. Akil Muhtar itu ketua MK ya sampai 2008, 2013 ya.
Periode dia, lalu kemudian dia terakhir terpilih sebagai ketua MK menggantikan Pak Mahfud.
Lalu kemudian yang bersangkutan tiba tiba diperpanjang begitu saja tanpa kejelasan.
Padahal prinsip dalam pemilihan hakim konstitusi itu harus partisipatif, transparan, objektif, dan akuntabel.
Empat prinsip ini tidak boleh dilupakan.
Itu harus dipegang terus dan dijalankan terus ya?
Mekanisme terserah diserahkan ke masing masing lembaga yang mengusulkan.
Tetapi empat prinsip ini tidak boleh tidak harus tetap.
Mewujudkannya bagaimana sih partisipatif, transparan, akuntabel?
Kalau kita bicara partisipatif, ya harusnya memberikan, membuka kesempatan kepada calon-calon lainnya.
Untuk juga berpartisipasi untuk dipilih.
Transparan proses pemilihannya ya harus terbuka.
Misalnya fit and proper test di DPR dan lain sebagainya.
Objektif ya orang yang memang punya kualitas, ya, punya integritas yang harusnya terpilih.
Lalu kemudian objektif, akuntabel, kemudian partisipatif.
Tadi satu lagi apa?
Objektif, akuntabel.
Jadi akuntabel bisa dipertanggungjawabkan pilihan pilihannya itu.
Nah, ini yang menurut saya ketika Akil Muhtar diperpanjang itu tidak terjadi.
Empat prinsip tadi tidak dilanggar.
Tidak terjadi karena langsung begitu saja.
Cuma ditanya apakah mau melanjutkan langsung.
Pertanyaannya adalah why.
Saya kembali, tidak ada makan siang yang gratis.
No free lunch. Kenapa begitu?
Karena ditengarai waktu itu Akil Muhtar memang pintu masuk bagi kepentingan-kepentingan orang yang berperkara.
Dan kalau kita bicara tentang pilkada, terlalu naif kalau kita bicara hanya kepentingan partai politik.
Karena kepentingannya itu bisa saja kepentingan orang per orang.
Dan bisa saja partainya berbeda tapi lobbynya berbeda pula.
Misalnya contoh misalnya ketika Gunung Mas itu.
Hamid Binti, lalu kemudian yang anggota DPR perempuan dari.
Hairunisa itu kan dari Kalimantan Tengah.
Berbeda itu ya.
Sebenarnya dia berkepentingan untuk barangkali menjamin ada pasokan dari bupati.
Karena dia dari konstitusi.

Lalu kemudian dia bisa langgeng tetap terpilih sebagai anggota DPR.
Jadi ada barter politiknya.
Dan itu sudah beyond dari kepentingan partai politik masing-masing.
Dia berpikir tentang kepentingan dirinya sendiri.
Bahkan kadang kadang dalam kasus pilkada antar partai itu juga berkelahi.
Tergantung klik mana yang masuk itu.
Nah, ini juga yang kemudian yang kita harus pahami.
Saya tidak mengatakan Arief seperti itu.
Kan kita tidak boleh juga menuduh.
Tetapi kan tidak boleh juga kita terlalu optimistis.
Bahwa proses yang tidak transparan, proses yang tidak partisipatif itu akan membawa kebaikan.
Terbukti dalam kasus Akil Mukhtar jauh.
Nah, Hamdan Zulfa sebenarnya ingin melakukan hal yang sama.
Ketika kemudian yang bersangkutan ingin dipilih kembali.
Tetapi pada waktu itu terbentur oleh pansel independen.
Kebetulan saya anggota panselnya waktu itu.

Waktu itu mewajibkan semua orang.
Mendaftar kalau mau dipilih kembali.
Baik mendaftar sendiri maupun didaftarkan.
Kenapa yang sekarang tidak berjalan pakai pansel independen begitu maksud Anda ya?
Ya sebenarnya waktu 2013 kemarin.
Itu kan tidak ada pansel independen.
Tetapi mengundang tim panel ahli.
Tim panel ahli itulah yang menanya.
Lalu kemudian yang separuhnya memutuskan.
Nah, sekarang sepertinya kalau misalnya fit and proper testnya tunggal.
Ya tentu barangkali tidak ada lagi.
Kita bicara dua hal kalau kita bicara fit and proper test itu.
Semakin dia sudah pernah menjadi pejabat publik.
Maka semakin harus dicek integritasnya.
Kapasitas tentu dia sudah akan melambung tinggi.
Akan naik ya kalau kapasitas begitu ya.
Tapi integritas bisa menurun malah sebaliknya.
Jadi ketika dia terpilih integritasnya tinggi.
Ketika dia sudah menjabat 5 tahun.
Ini bicara panselnya ya?
Iya, bisa saja integritas itu turun.
Jadi jangan selalu dilihat dari sisi kapasitas.
Pernah menjadi pejabat dan lain sebagainya.
Justru itu cek integritas. harus dicek
Apalagi ya yang bersangkutan misalnya Prof Arief.
Ya, dengan segala hormat ya.
Kita sekali lagi ini nothing personal.
Pernah kemudian ada masalah misalnya.
Masalah yang terkait dengan KTBLC.
Yang kemudian diberikan sanksi teguran.
Itu sanksi etik sesungguhnya.
Di mana kalau kita bicara tentang nature nya sanksi etik.
Kalau Anda pernah melakukan kesalahan dan diberikan sanksi etik teguran.
Ketika kemudian Anda melakukan lagi.
Itu biasanya sanksinya harusnya meningkat.
Nggak mungkin teguran lagi.
Lagi. Biasanya karena sudah pernah melakukan.
Karena sudah harusnya meningkat.
Dan itu sama seperti kalau di perusahaan kan SP1, SP2, SP3 kan begitu.
Nggak mungkin SP1 untuk kedua kalinya.
Di etik itu juga begitu.
Menurut saya ini yang harus kita pahami sekali lagi.
Ini pembelajaran bagi kita semua.
Masa jabatan hakim konstitusi itu jangan dibikin dua kali seperti ini.
Baik, nanti kita akan lanjutkan setelah jeda.
Karena ini menarik sekali ketika KPK yang menyatakan akan hadir di pansus angket.
Menunggu putusan MK.
Apakah hadir atau tidak hadir itu menunggu hasil putusan MK.
Ternyata ada dugaan lobby-lobby dari salah satu hakim MK.
Hakim konstitusi yang bisa ingin terpilih kembali dengan cara melobi.
Tapi kebenarannya nanti akan kita cross check lebih jauh.
Kita akan mengulasnya lebih lanjut setelah jeda berikut ini.
Bang Emerson, kalau misalnya kemudian persoalannya ada janji benar.
Misalnya ada dugaan ini janji benar bahwa akan kemudian lebih menguntungkan posisi DPR.
Artinya KPK berhak menjadi obyek angket.
Ini sebagai alat barter, katakanlah demikian.
Bukankah ini justru juga akan mengorbankan kredibilitas dan kapabilitas hakim MK tersebut?
Karena kalau dari kajian ya, kita lihat dari kajian konstitusi segala macam.
Itu kan jelas dikatakan sebagian pihak ya ini ya.
Mengatakan bahwa KPK tidak bisa menjadi obyek angket.
Ini lucu, akan sangat terlalu berani menurut saya.
Seorang ketua MK untuk menjanjikan bahwa KPK bisa menjadi obyek angket.
Kalau akrobat hukum sih bisa-bisa aja.
Misalnya ketika dia menjanjikan misalnya KPK sebagai objek hak angket.
Dia akan cari argumentasi argumentasi yang menguntungkan.
Nanti untuk dijadikan pertimbangan Mahkamah Konstitusi soal putusan itu.
Jadi tergantung proses lobbynya lah ya.
Nah, dan ini menurut saya juga berbahaya gitu.
Jadi bicara soal proses itu ke depan.
Ini tidak hanya pertaruhan buat Mahkamah Konstitusi.
Saya pikir juga terhadap KPK.
Jadi ketika KPK itu di.
Putusan Mahkamah Konstitusi menyatakan bahwa KPK sebagai objek.
Ini bisa jadi alasan bagi pansus hak angket untuk melakukan semacam apa?
Penarikan secara paksa loh.
Karena alasannya Mahkamah Konstitusi sudah memutuskan seperti itu.
Dan konsekuensi yang lain ya tadi tuh.
Upaya melegitimasi.
KPK ini akan jadi KPK akan jadi bulan-bulanan pasti di DPR.
Saya tambahkan sedikit gini.
Jadi sebenarnya ya.
Kalau kita lihat.
Janji seperti ini.
Kita juga kan tidak bisa mengatakan bahwa pasti begitulah putusannya.
Tetapi mengatakan itu atau menjanjikan itu sendiri sudah pelanggaran.
Terwujud atau tidak terwujud itu sudah pelanggaran.
Jadi sebenarnya kita tidak perlu menunggu apa putusannya nanti.
Tetapi sikap untuk kemudian mempengaruhi anggota dewan.
Dengan cara barter seperti ini adalah menurut saya pelanggaran yang luar biasa.
Nah, inilah yang harus ditelusuri oleh.
Misalnya Dewan Etik.
Kalau bisa mulai sekarang ini.
Langsung begitu ya?
Agar kemudian clearance kita.
Kalaupun nanti akhirnya the last.
Pak Arief terpilih kembali.
Dan dengan proses yang genuine.
Yang penting adalah.
Bahwa cikal bakal pelanggaran etik ini harus diklarifikasi.
Jangan sampai kemudian dibiarkan begitu saja.
Dan menganggap ringan.
Kalau ini terjadi terus menerus.
Maka kemudian seolah olah.
Halal hukumnya melobi.
Padahal ini masalahnya. Menjadi pembenar presiden yang sebagainya.
Ini orang yang sudah menjadi hakim.
Bagaimana seorang hakim itu.
Bergaul saja harus membatasi diri.
Jadi nggak bisa dibenarkan dengan alasan karena mungkin.
Bergaul dan mengunjungi.
Undangan dan sebagainya.
Kalau kita bicara sebagai seorang negarawan ya.
Menurut saya negarawan itu sederhananya begini.
Tunjukkan saja hasil kerjanya.
Dan kemudian soal dipilih kembali atau tidak.
Serahkan saja kepada DPR.
Kalau kita bicara tentang negarawan.
Dan memang sikap seperti itu tidak semua orang mau pegang.
Nah, tapi sikap aktif.
Sikap aktif melobi itu.
Ya, menunjukkan bahwa.
Menjadi sesuatu yang ingin dipertahankan mati matian.
Ini yang menurut saya.
Bagi seorang hakim.
Prosesnya harus dimulai bagaimana nih?
Apakah harus ada laporan?
Misalnya ICW akan melaporkan itu?
Sebenarnya harusnya ada tidak adanya laporan.
Dewan Etik bergerak.
Bisa bergerak ya?
Kasus memo saya pikir.
Dia tidak pakai laporan.
Tapi dengan misalnya ada pemberitaan.
Kemudian Dewan Etik aktif gitu.
Melakukan proses pemeriksaan.
Nah, di kasus yang ini juga harusnya juga.
Untuk mengkonfrontir Informasinya. Betul. Jadi ini
Bicara soal.
Menjaga marwah.
Apalagi sumbernya jelas ya.
Maka media cetak dalam hal ini.
Bisa di cross check misalnya ke Desmond.
Yang sudah menyatakan ini.
Selain Desmond ada Khairulman Harahap gitu ya.
Proses pemeriksaan menjadi penting.
Lagi-lagi tadi marwah.
Ini kan kalau.
Kalau apa namanya?
Kalau ini tidak dilakukan.
Orang mengira tadi.
Seperti Refli bilang.
Ini satu yang wajar kok.
Lobby-lobby, tidak ada uang.
Karena sudah sempat tersebut juga di situ.
Nama juga tersebut di sana.
Dan kemudian juga harus dicatat.
Ya tadi tuh.
Ini ada indikasi.
Nuansa politik berkaitan dengan pilkada.
Kemudian juga misalnya dengan pilpres.
Di luar itu.
Proses ini kan.
Kayak simbiosis mutualisme.
Dianggap saling menguntungkan.
Ada rancangan undang-undang.
Di sana juga mengatur.
Ada ide yang soal 9 tahun.
Atau misalnya di luar itu adalah.
Perpanjangan masa pensiun.
Dari 67 ke.
Menjadi 70 tahun.
Kalau misalnya Arief.
Rancangan undang-undang Mahkamah Konstitusi.
Diketok oleh DPR.
Kemudian memutuskan 70 tahun.
Usia pensiun hakim agung.
Arief masih menjabat.
8 tahun lagi, Bos.
Belum tentu juga.
Yang transparan dan akuntabel.
Nah, indikator transparan akuntabel.
Tidak dilakukan di era Arief 2018 ini. Sekali lagi ya.
Kita tidak mengatakan bahwa.
Prof Arief tidak boleh terpilih kembali.
Bukan itu poinnya.
Bukan itu poinnya.
Segala proses itu.
Harus memenuhi empat prinsip tadi.
Tapi mungkin sebelum ke sana.
Benar tidak begitu ya?
Karena ini adalah.
Yang marwahnya harus dijaga.
Yang kita tahu.
Bahwa kekuasaannya begitu luar biasa.
kita harus mencari
yang kita tahu
Ini workable atau tidak.
Karena cuma sendirian.
Tetapi perilaku yang seperti ini.
Tentu tidak boleh dibenarkan.
Tidak boleh dibiarkan.
Bagaimana kalau misalnya
Untuk soal ini.
Isu di media aja.
Itu sama seperti.
Padahal kan kita tahu.
Dia bisa bergerak.
Dengan dua arah.
Eksternal dan internal.
Kalaupun tidak ada laporan dari luar.
Karena ini sudah isu publik.
Kan harusnya kan.
Orang menganggapnya begitu.
dan lain sebagainya
Itu kan pelanggaran etik semua.
Bukan soal apakah dia.
Korupsi atau tidak.
Itu akan dibuktikan di pengadilan.
Lalu kemudian pura-pura sakit, pura-pura itu etik semua.
Sama seperti ini.
Ini juga harus diklarifikasi.
Ada kemungkinan terbentur aturan tidak?
Anda menyebut tadi.
Mkd itu kan.
MKD selalu bilang.
Dan lain sebagainya.
Itu dua hal yang berbeda.
Tapi dalam banyak hal.
Berapa kali memberikan contoh.
Inkrah. Bukan karena dalam kasus Akil Muhtar, bukan karena dia.
Melanggar etik, misalnya bertemu.
Dilihat apakah ini signifikan.
Nah, dalam kasus Prof Arief ini menurut saya signifikan.
Kalau memang benar dia menjanjikan, dia mengatakan, dia mengeluarkan statement, ya.
Bertemu saja dengan Komisi 3 menurut Anda itu sebuah.
Bisa sebagai pelanggaran etik tidak?
Kalau pertemuannya resmi.
Nggak ada masalah.
Tetapi kalau menurut saya tidak layak juga kalau hakim konstitusi mendatangi.
Harusnya yang datang itu adalah politisi ke hakim.
Nature hakim itu nggak mendatangi.
Bahkan seorang presiden pun itu tidak bisa.
Apalagi hakim konstitusi ini ya.
Jadi misalnya ya, tapi kita ini kan lucu.
Hakim mendatangi presiden itu nggak boleh.
Jadi hakim itu tempatnya tinggi.
Dia separuhnya wakil Tuhan di dunia.
Dia lebih tinggi dari seorang presiden dalam hal makomnya.
Dia bukan pemimpin negara, tapi makomnya itu makom dunia dan setengah akhirat.
Kan kira-kira begitu makomnya.
Karena itu yang datang ke hakim eksekutif legislatif.
Bukan yang hakimnya yang datang ke eksekutif, datang ke legislatif.
Tapi di kita ini ya sudah kadung.
Hal hal seperti itu terbalik-balik.
Kadang-kadang saya pernah melihat ini miris nih, mohon maaf nih.
Waktu tahun 2015 akhir.
Itu hakim konstitusi sampai menunda sidang.
Pembacaan putusan karena mau diterima presiden.
Itu menurut saya sangat tidak layak.
Sangat tidak pas.
Jadi ketika Anda sudah menjadi seorang hakim.
Maka Anda harus menjaga marwah.
Karena itulah memang harkat dan martabat seorang hakim.
Bahkan seorang hakim pun misalnya tidak boleh.
Datang main golf bareng misalnya sama eksekutif.
Walaupun tidak ada kasus misalnya?
Karena menjaga etika seorang hakim itu memang berbeda dengan eksekutif.
Sudah pilihannya ya hakim memang di situ tempatnya begitu ya.
Hakim bisa main golf bareng sama eksekutif. Ya.
Mau misalnya bisa datang kepada pihak pihak yang barangkali punya kepentingan.
Dan lain sebagainya.
Dan lain sebagainya.
Nah, walaupun ya terus terang kita pun kadang-kadang menikmatinya dalam tanda kutip ya.
Ya udah kita undang aja hakim konstitusi.
Kadang datang juga, kadang nggak datang.
Tetapi menurut saya itu saya merasakan hal yang menurut saya tidak benar.
Memang seharusnya dia steril.
Kita lihat nanti seperti apa Dewan Etik di Mahkamah Konstitusi.
Apakah akan menaikkan ke Mahkamah?
Kehormatan hakim ya.
Majelis Kehormatan Hakim.
Apakah akan ada seperti itu?
Kita nantikan kerja dari Dewan Etik di Mahkamah Konstitusi.
Terima kasih Bang Refli, terima kasih Bang Emerson telah bergabung bersama kami malam ini di Prime News.
Dan Prime News masih akan segera kembali setelah jeda berikut ini.